Mama udah siapin makan malam.
Bimo belum lapar, Ma.
Kamu tuh gimana sih?
Mama udah capek-capek masakin makanan kesukaan kamu.
Terus kamunya nggak mau makan.
Kamu masih suka ketemu sama Meka?
Begitu deh, Ma.
Kamu kok keluar?
Aku gak apa-apa kok, Meka.
Tapi aku malu banget.
Kenapa sih Galang harus ngelakuin itu?
Yaudah gini aja.
Mendingan sekarang kita pulang ya.
Kamu kenapa sih?
Kok dari tadi jalan diem aja?
Udah gitu cemberut terus.
Aku lagi gak mau ngebahas soal itu.
Ya udah gak apa-apa, aku ngerti kok.
lain kali kalo misalkan ada yang ngerasa gak mau ngebahas itu
Kamu cerita aja sama aku.
Aku gak mau kalau misalkan kamu sampai nyimpen kesedihan kamu sendiri.
Kita harus berbagi.
Karena gimana pun juga.
Kita adalah saudara.
Terus kamu gimana soal galang?
Aku juga bingung, Meka.
Aku masih gak yakin soal perasaan aku ke Galang.
Aku masih nggak tahu aku jatuh cinta sama dia.
Yaudah, semua itu keputusannya ada di kamu.
Kita jangan pulang ke rumah kita ya.
Aku pengen pulang ke rumah ibu aja.
Kamu mau ikut gak?
Soalnya kalau misalkan kita pulang ke rumah.
Aku takutnya nanti aku ketemu Bimo sama Randy.
Ya udah, nanti aku anterin ke rumah Ibu Aisyah ya.
Ibu senang banget.
Baju kamu juga masih ada.
Di lemari ibu simpen.
Eh, nah Randy.
kamu kok tau kalau aku ada di rumah
Aku ada di sini?
Tadi aku ke rumah kamu.
Cuma kata Tante Ayu kamu ada di sini.
Makanya aku ke sini.
Kamu ngapain ke sini?
Meka itu datang ke sini.
Karena dia mau nengokin Ibu Aisyah.
Gue juga mau ketemu sama Meka.
Tapi kan kalian udah gak ada hubungan apa-apa.
Gak ada hubungan apa gimana?
Ada apa sih?
Pertunangan kita udah dibatalin, Bu.
Aku minta kamu pikirin lagi masalah itu.
Tapi keputusan aku udah bulat.
Selesaikan permasalahan ini baik-baik.
Aku gak mungkin cerita ke ibu soal Randy.
Sebenarnya Randy itu orangnya gimana?

Soalnya ibu terlihat udah suka sama.

Mau mengecewakan ibu.
Yang penting aku turutin aja ibu.
yang penting aku turutin aja ibu

Saya permisi ya, Bu.
Dengerin ibu, Nak.
Randy itu laki-laki yang baik.
Sebaiknya kamu pertimbangkan lagi.
sebaiknya kamu pertimbangkan lagi
Banyak laki-laki seperti dia.
Aku udah menyadari semua kesalahan aku.
Dan aku janji sama kamu.
Aku akan berubah.
Asal kamu kasih aku kesempatan lagi.
aku akan berubah
Aku butuh waktu, Randy.
Dan seharusnya kamu juga butuh waktu.
Supaya kita berdua tuh sadar.
Apa yang salah dalam hubungan kita?
Meka, aku gak mau buang waktu.
Aku gak mau sia-siain setiap momen aku sama kamu.
Dan aku percaya.
Kita bisa mulai lagi semua dari awal.
Tapi untuk saat ini aku lagi gak mau.
Kalau udah malam.

Mama udah siapin makan malam.
Bimo belum lapar, Ma.
Kamu tuh gimana sih?
Mama udah capek-capek.
Masakin makanan kesukaan kamu.
Terus kamunya nggak mau makan.
Masih suka ketemu sama Meka?
Begitu deh, Ma.
Apa kamu masih cinta sama Meka?
Kenapa mama jadi nanyain Meka?
Pasti mama gak suka.
Kalau aku masih ngejar dia.
Mama ingin melihat kamu bahagia.
Dan kalau memang kebahagiaan kamu itu.
Adalah bersama Meka.
Mama akan merestui hubungan kalian.
Permintaan maaf mama.
Untuk kamu dan Meka.
Dan juga sebagai.
Tebusan kesalahan Mama.
Karena sudah membuat kalian hidup sengsara.
Makasih banyak, Maya.
Restu Mama sangat berarti buat Bimo.
Yaudah kalau gitu.
Bimo ke kamar dulu ya.
Ayolah lo jangan cemen.
Sekarang gini aja deh.
Kalau misalnya kita main basket.
Lu menang, lu dapet Meka.
Gue menang, gue dapet Meka.
Meka bukan bahan taruhan.
Gue akan dapetin Meka.
Dengan cara apa pun.
Lu mau ke mana lu bawa tas ini?
Ih, punya ide dong nih.
Lu mau ke mana sih bawa tas ini?
Pelit banget sih.
Merubah penampilan gitu.
Masa gini-gini aja penampilannya.
Dirubah kayak apa gitu.
Kan kalau gue tambah cakep.
Lu juga yang seneng.